Ya, Detasemen Khusus 88 Anti Teror Polri menduga ada sekitar 20 ribu lebih kotak amal dari Yayasan Abdurrahman bin Auf.
Yang menjadi sumber pendanaan kelompok teroris Jamaah Islamiyah.
Kotak amal itu tersebar di 7 provinsi di 12 wilayah yang berbeda.
Lantas bagaimana masyarakat bisa beramal dengan aman dan yakin agar dana yang mereka keluarkan secara sukarela
Tidak disalahgunakan untuk kegiatan terorisme.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama saya Fuad Nasar, Sekretaris Ditjen Bimas Islam Kementerian Agama.
Kemudian ada Brigjen Pol Rusdi Hartono, Karopenmas Divisi Humas Polri.
Lalu ada Bukhari Yusuf, anggota Komisi 8 DPR RI dari fraksi PKS.
Selamat malam Bapak-bapak, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya
Selamat malam juga Pak Rudi Harto, Pak Bukhari.
Ya, saya ke Pak Rusdi dulu. Pak Rusdi.
Lebih kotak amal disebut sebagai sumber pendanaan kegiatan terorisme.
Ini dari yayasan yang legal atau ilegal atau terdaftar?
Sebetulnya dari yayasan yang ilegal atau ilegal, Pak Rusdi?
Dapat kami jelaskan di sini.
Memang kami mengamankan sekitar 20.248 kotak amal.
Yang ini dikelola oleh Yayasan Abdurrahman bin Auf.
Yayasan ini mendapat juga surat keputusan dari Kementerian Hukum dan HAM.
Kemudian juga surat keputusan dari Kementerian Agama.
Dan juga mendapat izin dari Badan Amil Zakat Nasional.
Kita amankan lebih kurang tadi 20 ribu.

12 lokasi yang berbeda.
Itu Jakarta, Lampung, Surabaya, Malang.
Kemudian di daerah Jawa Tengah, Semarang, Yogyakarta, Panggung.
Kemudian juga Sumatera Utara, Solo, Pati,
Kemudian.

dan podcast queera kalian
Lokasi yang kita temukan kotak amal bermasalah ini.
Pak Rusdi, dari mana kemudian bisa diketahui bahwa
Kotak amal yang kemudian dikumpulkan oleh Yayasan Abdurrahman.
Tadi itu memang digunakan untuk kegiatan terorisme.
yang aikadis perangkat redes di valens itu

Ya, dari pendalaman 27.
Tiga orang ini kita mendapatkan informasi dari mana saja pendanaan dari organisasi Jemaah Islamiyah ini.
Berdasarkan pengakuan dari 23 tersangka yang kita periksa, mereka mengakui dan kita mendapatkan informasi.
Salah satu sumber pendanaan kelompok Jamaah Islamiyah ini berasal dari kegiatan yang dikelola oleh Yayasan Abdurrahman bin Auf.
Salah satunya dengan cara menempatkan kotak-kotak amal seperti ini.
Itu sudah berapa lama, Pak Rusdi, dilakukan?
Berdasarkan informasi yang kita dapat, kegiatan ini sudah cukup lama.
Tetapi yang masif ini 2 tahun ke belakang. Ya.
Ini sekitar sampai 20 ribu lebih ini 2 tahun ke belakang. Seperti itu.
Berapa banyak dana yang dikumpulkan dari kotak amal ini?
Ini cukup banyak, ini puluhan juta ya tiap bulannya bisa dikumpulkan dari kotak amal itu.
Hanya memang untuk menjaga legalitas dari kotak amal ini, tiap per semester melaporkan kepada Badan Amil Zakat Nasional.
Sehingga betul-betul tersamar bahwa kegiatan-kegiatan kotak amal ini seakan-akan legal dan dipergunakan sesuai dengan peruntukan yang telah mereka samarkan.
Seperti itu, Mbak Eva.
Oke, sekarang saya ke Pak Fuad. Pak Fuad, sejauh mana Kementerian Agama mengetahui ada praktek pengumpulan uang dari kotak amal yang kemudian digunakan untuk kegiatan terorisme?
Iya, kami pertama kali mendapat informasi dari
Kepolisian Negara Republik Indonesia yang menemukan ada dugaan seperti yang disampaikan oleh Pak Rusdi atau ya dan juga dari bapak yang lainnya.
Kami melihat ini tentu ini sesuatu yang perlu kita dalami lebih jauh.
Karena pada prinsipnya tiap dana zakat, infak, sedekah yang dihimpun dan di

Oleh setiap lembaga amil zakat itu wajib.

Kepada mustahik yang berhak sesuai dengan ketentuan syariah.
Dan itu sudah jelas ya di dalam Al-Quran itu ada 8 asnaf yang berhak menerima zakat.
Baik itu fakir, miskin, orang dalam perjalanan, untuk dakwah, sabilillah, dan sebagainya.
Nah, adapun kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan terorisme itu jelas di luar ajaran agama.
karena kegiatan kegiatan tersebut
kita bisa menggunakan agama
Kegiatan terorisme tidak ada kaitannya sama sekali dengan agama ya, dengan agama apa pun.
Karena teroris adalah kejahatan kemanusiaan, kejahatan terhadap peradaban.
Nah, itu jelas sekali di dalam penetapan fatwa dari MUI sudah tegas kan.
Perlu kami sampaikan bahwa setiap lembaga lembaga pengelola zakat.
Yang mendapat izin legitimasi dari pemerintah berdasarkan undang-undang.
Itu menghimpun, mengelola, menyalurkan secara desentralisasi.
Jadi tidak distorkan ke Baznas di pusat.
Tetapi hanya laporannya yang disampaikan secara berjenjang, secara berkala.
Nah, ini tentu menuntut ya kesadaran semua pihak di dalam memastikan penyaluran itu sesuai dengan ketentuan agama.
Dan tidak menyimpang dari perundang-undangan yang ada.
Di Kementerian Agama sendiri kita punya mekanisme di dalam pengawasan.
Seperti dalam audit syariah ya dan sebagainya yang kita lakukan kepada lembaga-lembaga amil zakat yang ada.
Itu dilakukan baik di tingkat pusat maupun di tingkat daerah.
Hanya lembaga-lembaga amil zakat itu melakukan aktivitas yang retail, nah ini memang ya, yang perlu kita dalami lebih jauh.
Tapi secara umum ini memang tidak.
Karena setiap lembaga-lembaga amil zakat itu menghimpun sesuai dengan ketentuan agama.
Kalaupun ada penyimpangan-penyimpangan itu jelas ya, oknum ya.
Yang perlu kita telusuri lebih jauh.
Oke, Pak Fuad, tapi kalau kemudian disampaikan oleh Pak Rusdi tadi, praktek seperti ini sudah berjalan kurang lebih 2 tahun.
Artinya sejauh mana kemudian pengawasan yang dilakukan oleh pemerintah?
Sampai kemudian praktek.
2 tahun ini baru diketahui saat ini begitu?
Ya, ini tentu menjadi bahan ya evaluasi bagi pemerintah di dalam memastikan pengawasan kita yang lebih efektif.
Sampai ke lini kabupaten, kota, dan sebagainya.
Oke, oke, Pak Buhori, kalau Anda melihatnya di mana celahnya?
Sehingga ada praktek kemudian pengelolaan uang masyarakat yang disalurkan secara sukarela.
Kemudian dilakukan oleh yayasan yang kemudian terdaftar secara legal di Kementerian Agama termasuk salah satunya.
Kemudian bisa digunakan untuk kegiatan yang sifatnya ilegal.
Jadi, assalamualaikum, selamat malam untuk semuanya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya menjawab pertanyaan Mbak Itar.
Saya ingin flashback sedikit ya.
Bahwa saya kira semua kita termasuk saya dan juga partai saya tidak menyetujui adanya tindakan terorisme.
Itu sudah muttafaq alaih lah kalau dalam bahasa agama itu, disepakati semua.
Sehingga saya berharap ketika kritik-kritik yang tajam itu jangan sampai nanti dimaknai.
Fulan cenderung ini dan cenderung itu.
Ini yang pertama, saya ingin tegaskan.
Yang kedua, kalau tadi praktek kotak amal itu dianggap sebagai sumber pendanaan yang sangat kuat.
Untuk jamaah Islamiyah, untuk gerakan-gerakan terorisme, kita tahu gerakan terorisme ini sudah sangat lama.
Dan apalagi ketika dihubungkan dengan bom Bali yang pertama.
Lalu bom yang ada di Ritz-Carlton, lalu kemudian yang ada di Thamrin, dan seterusnya itu Tete Bengek.
Itu semuanya tidak kurang dari 14 tahun.
Nah, kalau kemudian 14 tahun itu salah satu pendanaannya melalui kotak amal.
Maka saya agak bertanya-tanya tadi kata Pak Brigjen Rusdi, marak baru 2 tahun yang terakhir.
Ini yang pertama.
Jadi di mana letak kekuatan kotak amal ini?
Yang kedua, kalau kemudian dikatakan ini kota amal ini baru, maka kemudian jumlahnya mesti tidak besar.
Kalau tidak besar dong, berarti dia tidak akan bisa menjadi sumber pendanaan.
Dan yang ketiga, menyebut kota amal ini menurut saya rancu.
Dan akan bisa membuat bias.
Ketika orang mengatakan kotak amal, sudah di kepala orang Islam itu ya kotak amal yang ada di masjid, di musola.
Atau kemudian belakangan ada di beberapa warung, toko, rumah makan, supermarket, dan seterusnya.
Tetapi aslinya kota amal itu yang pertama kali, yang mengerit pertama kali masjid dan musola.
Karena itu menyebutkan kalimat atau nomenklatur.
Atau diksi kota amal itu saya mengkhawatirkan akan bisa menimbulkan bias di tengah-tengah masyarakat.
Sehingga membuat orang ketika yang mestinya mau beramal, ya hanya sekedar Rp5.000, Rp2.000, tapi sudah bertanya-tanya.
Kenapa? Karena kalau Rp5.000 itu kemudian dikaitkan dengan terorisme, pasti nggak mau.
Saya secara pribadi saja misalnya.
Ketika ada di perempatan lampu merah, lalu ada anak-anak minta.
Saya sengaja menutup mata dengan hati yang sangat pedih. Saya tidak kasih.
Dalam kaitan apa? Karena mendidik kepada anak ini.
Dan negara bertanggung jawab.
Tetapi kalau orang itu adalah dewasa, layak memang dia tidak berkemampuan, kita kasih.
Tapi untuk anak-anak secara pribadi tidak.
Ini artinya ada kaitannya bahwa.
Kotak amal itu ada kaitannya dengan amal sedekah.
Nah, kalau kemudian amal sedekah yang kecil saja ini bisa diakibatkan pemberitaan yang bias dan ini mengakibatkan cara pikir orang kemudian berubah.
Lalu kemudian umat Islam akhirnya tidak mau beramal, susah.
Umat kita ini beramal susah, sudah ada beramal lalu kemudian menggunakan hal seperti itu. Saya kira ini juga perlu dikoreksi.
Nah, yang berikutnya.
Bahwa sebagaimana kita ketahui, kota amal dari mana pun, kota amal untuk siapa pun, sepanjang untuk kemanusiaan.
Apakah itu terkait dengan anak-anak, terkait dengan orang tua, orang renta, apakah dia itu adalah orang baik, apakah dia itu orang jahat.
Apakah dia itu orang buruk, orang beramal soleh mau tidak.
Sepanjang dia manusia, di saat sisi kemanusiaannya terancam, dia berhak untuk mendapatkan itu.
Jadi oleh karena itu saya perlu mengkritisi ini.
Jadi yang menjadi pertanyaan saya adalah kalau kemudian kotak amal itu adalah backbone daripada pendanaan terorisme.
Terorisme sudah ada, harusnya sudah ada sejak dari awal dong, bukan kemudian sekarang saja.
Nah, kalau kemudian sekarang kenapa kemudian baru dimunculkan? Kalau sudah lama, kenapa baru dimunculkan sekarang?
Nah ini kan kemudian menjadi bias. Saya minta penjelasan kepada Pak Rusdi supaya berapa sih yang dikatakan tadi 20 ribu sekian kota amal itu, berapa yang dikolek dari sana.
Berapa penemuan yang dilakukan oleh Densus 88 itu sampai kemudian menyebabkan kota amal ini menjadi dianggap sebagai pendanaan terorisme.
Saya yakin tidak demikian halnya. Karena kotak amal ini bias nanti.
Saya mungkin membenarkan ada beberapa kotak amal yang memang patut dicermati.
Misalnya ketika saya masuk ke supermarket, di situ kembalian itu ini nggak besar, tidak sampai Rp1.000, tetapi kemudian didonasikan.
Pertanyaan saya, donasi untuk siapa, untuk apa? Seringkali saya melihat donasi ini tidak lembaga yang jelas. Itu juga merupakan salah satu bagian.
Dan tadi yang ditampilkan beberapa kotak amal tadi itu salah satu yang dikelola oleh Abdurrahman.
Auf misalnya, bagaimana tadi saya saksikan, itu saya kira juga memang perlu dicermati.
Boleh jadi tidak semuanya dipakai untuk kegiatan terorisme.
Mungkin untuk anak anak mereka yang selama ini di masyarakat itu mungkin sudah mendapatkan sebuah satu stigma yang buruk sehingga tidak bisa melakukan apa apa.
Yang mereka tidak berdosa, mereka tidak bersalah.
Yang bersalah itu adalah misalnya tetangganya atau kakeknya atau bapaknya misalnya. Anak ini kan tidak bersalah.
Karena itu mereka berhak mendapatkan penghidupan.
Nah, kalau kemudian itu dilakukan di generalisasi, tidak kemudian diberikan yang rinci, saya kira itu juga melanggar terhadap hak hak warga negara untuk mendapatkan penghidupan.
Baik, baik Pak Buhori. Pak Rusdi, saya minta jawaban dari Anda pertanyaan Pak Buhori tadi, seberapa signifikan sebetulnya kotak amal ini sehingga sampai disebutkan sebagai pendanaan terorisme?
Karena dampaknya kemudian menimbulkan bias.
Tapi kita harus jeda dulu, kita akan lanjutkan setelah pariwara berikut ini.
CNN Indonesia Prime News segera kembali. Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya langsung ke Karo Penmas Mabes Polri, Pak Rusdi, menjawab pertanyaan yang tadi disampaikan oleh Pak Buhori. Seberapa signifikan sebetulnya kotak amal ini sebagai
Teroris menimbulkan dampak.
Kemudian bias di masyarakat. Jadi kita memahami bersama bagaimana mempertahankan.
Satu eksistensi organisasi itu pasti membutuhkan biaya. Kalau tidak ada biaya, pasti organisasi apa pun tidak akan eksis. Dana yang digunakan.
Untuk menjaga eksistensi dari jamaah Islamiyah ini, antara lain dari donatur luar negeri. Ya, sekarang transaksi dari luar negeri, aliran dana dari luar negeri sudah sangat ketat diawasi oleh pemerintah.
Sehingga dari mereka kesulitan sekarang mendapat.
Mendapatkan pekerjaan. Tidak semua pengikut Jemaah Islamiyah ini adalah pekerja.

Eksistensi daripada jaringan Jemaah Islamiyah. Seperti itu, Mbak Eva. Oke, artinya sudah ada permintaan.
Keterangan begitu ya dari pengelola Yayasan Abdurrahman ini dan mereka mengakui.
Terorisme, begitu Pak Rusdi?
Saya katakan tadi kita telah mengamankan dan sudah menjadi tersangka semua.
Ketua Yayasan Abdurrahman bin Auf, kemudian sekretarisnya.
Dan juga salah seorang yang mengelola kotak amal ini, inisial DN, itu kita amankan.
Dan dari keterangan-keterangan inilah memperjelas bahwa aktivitas dari yayasan ini.
Memang memberi sumbangsi dalam rangka menjaga eksistensi daripada jaringan Jemaah Islamiyah.
Seperti itu, Mbak Eva. Pak Buhori, menjaga eksistensi dari jaringan Jamaah Islamiyah.
Ya, dana kotak amal yang kemudian dikumpulkan oleh Yayasan Abdurrahman bin Auf ini.
Diklarifikasi oleh pengelola yayasan sendiri.
Digunakan untuk menjaga eksistensi dari jaringan terorisme Jamaah Islamiyah.
Ya, saya kira itu bisa dimengerti ya, lembaga apa pun saya kira.
Tapi yang saya persoalkan adalah kenapa kita menggunakan diksi kota amal.
Apakah tidak ada diksi lain dari polisi untuk menggunakan?
Supaya tidak menimbulkan bias di tengah-tengah publik. Ini satu.
Yang kedua, polisi dengan seluruh perangkatnya tentu sangat canggih untuk menelusuri.
Jadi ibaratnya gini, ada jarum jatuh di tengah-tengah sampah, itu polisi bisa menemukan.
Apalagi hanya sekedar hitungan kotak amal, ini untuk apa, itu sangat sangat mudah saya kira.
Saya pengalaman di Komisi 3 ya Mbak tahu itu.
Tetapi kemudian persoalannya adalah diksi yang digunakan kotak amal, lalu kemudian tadi sebagaimana Pak Rusdi mengatakan.
Sebagian, tidak semuanya.
Jangan-jangan sebagiannya tidak besar, mungkin sebagian besarnya dipakai untuk anak-anak mereka yang memang secara kemanusiaan mereka sudah terhimpit.
Karena kemudian mereka tidak bisa melakukan apa-apa, secara stigma di publik sudah tidak ada.
Mereka manusia juga.
Anak-anak perlu makan dan seterusnya.
Pemerintah tidak mensuplai. Masyarakat kemudian juga mereka menghimpit, mereka menghindari.
Nah, salah satu cara untuk itu. Nah, saya berharap kayak gini dibuka supaya tidak menimbulkan kesan negatif tentang apa itu kotak amal.
Apa itu kemudian upaya sedekah yang dilakukan oleh umat Islam.
Karena kami ini di lapangan, masyarakat di lapangan, para ustadz.
Mubalig memberikan dorongan masyarakat untuk beramal itu luar biasa.
Karena pemerintah negara tidak mampu menyelesaikan persoalan-persoalan sosial, persoalan-persoalan agama, persoalan-persoalan masalah kemanusiaan hanya menggantung kepada negara.
Karena itu kita perlu jiwa-jiwa yang beramal ini.
Nah, jangan sampai jiwa ini mulai tumbuh, hanya ada persoalan sedikit lalu digeneralisasi itu.
Nah, yang kedua menurut saya.
Bahwa ketidakdapatan sumbangan dana dari luar negeri kepada mereka itu sudah lama, puluhan tahun, bukan hanya 2 tahun ini saja gitu.
Setahu saya itu sudah puluhan tahun, Pak.
Karena berbagai macam negara sejak misalnya tentang transparansi terhadap berbagai macam transfer dari luar negeri, itu bukan hanya setahun 2 tahun, 10 tahun terakhir.
Nah, kalau kemudian baru mencari gerakannya itu adalah baru 2 tahun terakhir, dia pas mati.
Kelaparan semuanya dong kalau itu dijadikan satu-satunya.
Nah, oleh karena itu sekali lagi menurut saya coba disampaikan secara transparan lah.
Ditransferkan secara proporsional.
Jangan sampai menimbulkan bias di tengah masyarakat, hal-hal yang baik menjadi buruk, yang buruk menjadi baik.
Gitu ya. Ini yang saya tidak sepakat gitu.
Bahwa dalam hal orang orang yang sengaja punya niat buruk kepada bangsa dan negara, apakah dengan cara terorisme,
Dengan cara korupsi, dengan cara melakukan tindakan-tindakan yang tidak berperi kemanusiaan. Itu tugas polisi untuk menyelesaikan.
Ini setuju, sangat sangat setuju. Kita dorong, kita dukung dengan seluruh perangkat-perangkatnya.
Tetapi jangan sampai di dalam menjalankan tugas ini melampaui kewenangan atau menimbulkan hal-hal yang kemudian akhirnya masyarakat menjadi berbalik stigma yang mestinya buruk menjadi baik.
Menjadi negatif dan seterusnya. Demikian.
Oke, saya sekarang minta tanggapan dari Pak Fuad.
Pak Fuad, kalau kemudian di masyarakat akhirnya timbul kekhawatiran dengan diksi yang disampaikan bahwa kotak amal ini menjadi sumber dana dari kegiatan terorisme.
Sejauh mana kemudian Kementerian Agama menanggapi kekhawatiran ini?
Ya begini, Kementerian Agama mendorong agar masyarakat
Untuk menyalurkan zakat, infak, sedekahnya kepada lembaga-lembaga yang resmi.
Lembaga-lembaga yang terdaftar pada pemerintah.
Sesuai dengan aturan perundang-undangan.
Kalaupun ada dugaan dugaan penyimpangan.
Itu adalah persoalan hukum dan itu tidak boleh meruntuhkan kepercayaan masyarakat.
Secara keseluruhan terhadap pengelolaan zakat yang dilakukan oleh Badan Amil Zakat Nasional.
Di tingkat pusat sampai ke tingkat kabupaten kota.
Maupun juga lembaga lembaga.
Ibaratnya tidak boleh susah, tidak boleh rusak susu sebelanga hanya gara-gara nila setitik.
Nah, itu memang perlu kita telusuri lebih jauh.
Karena kalau kita melihat praktek-praktek penempatan kotak amal di tempat-tempat umum. Tapi yayasan yang kemudian
Di supermarket, di masjid dan sebagainya.
Itu kan jelas kan identitas lembaganya, yayasannya dan sebagainya.
Tapi yayasan yang disebutkan ini kan terdaftar, Pak.
Agama atau terdaftar kepada yayasan-yayasan penerima dana-dana kemanusiaan, dana sosial, dan sebagainya.
Nah, ini memang tugas kita bersama, tugas penegak hukum, tugas Kementerian Agama dan lembaga-lembaga amil zakat.
Untuk memperketat ya pengawasan, pengendalian, dan pelaporannya.
Kalau kami lihat dari sisi aspek normatif sebetulnya sangat terpagari sekali.
Kita sudah negara sudah memagari perlindungan ya terhadap dana.
Dana yang dihimpun oleh lembaga-lembaga pengelola zakat itu.
Dari aspek pencatatannya, bahkan aturan mewajibkan bahwa lembaga-lembaga amil zakat itu.
Wajib memisahkan pembukuan pencatatan antara dana zakat dengan dana infak, dana sedekah dan sebagainya.
Dan semua itu wajib dilaporkan, disalurkan dan dilaporkan.
Bahkan diaudit ya, baik audit syariah maupun audit oleh kantor akuntan publik ya.
Ini juga bagian dari upaya-upaya.
Dalam menjaga transparansi, dalam menjaga kredibilitas lembaga zakat itu sesuai dengan ketentuan agama.
Sesuai dengan harapan masyarakat.
Karena mengelola dana zakat, infak, sedekah itu adalah mengelola harapan masyarakat.
Mengelola ekspektasi publik sebagai lembaga yang memang didirikan, dibina ya.
Untuk bisa menjadi salah satu institusi yang berperan.
Dalam penanggulangan kemiskinan dan mengatasi masalah-masalah sosial kemanusiaan di negara kita.
Dan masyarakat Indonesia terkenal sebagai masyarakat di dalam World Giving Index.
Justru Indonesia dinobatkan sebagai negara yang paling dermawan ya di dunia.
Karena itu kita melihat aktivitas aktivitas filantropi itu tumbuh subur di negara kita.
Untuk itu kita terus kita pelihara, kita proteksi agar tidak terjadi penyimpangan-penyimpangan.
Seperti yang disampaikan.
Ditemukan oleh Kepolisian Republik Indonesia, tentu tugas kita semua.
Untuk Kementerian Agama juga akan melalui perangkat institusi kita.
Di daerah juga akan melakukan pengecekan kembali terhadap lembaga lembaga itu.
Itu kita beri kesempatan kepada mereka juga untuk menyampaikan segala detail.
Apa kita kegiatan yang dilakukan.
Baik kegiatan-kegiatan outdoor maupun kegiatan-kegiatan yang dilakukan di dalam lingkungan.
Organisasinya.
Oke, sejauh mana kemudian penindakan bisa dilakukan terhadap yayasan yang kemudian menyalahgunakan wewenangnya?
Dan menyalurkan dana yang dikelolanya untuk kegiatan yang sifatnya ilegal seperti yang terjadi saat ini.
Apa yang kemudian akan dilakukan oleh Kementerian Agama?
Tapi dijawab setelah jeda, Pak Fuad, kita akan kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News. Saya lanjutkan ke Pak Fuad. Pak Fuad, pengelola Yayasan Abdurrahman bin Auf sudah dijadikan tersangka.
Untuk menindaklanjuti temuan polisi ini?
Sejak tahun 2016, Kementerian Agama sudah menerbitkan Peraturan Menteri Nomor 5 Tahun 2016.
Tentang tata cara pengenaan sanksi administratif dalam pengelolaan zakat.
Ada tiga sanksi administratif yang dapat dijatuhkan oleh Kementerian Agama sesuai dengan aturan perundang-undangan.
Yaitu yang pertama adalah
Berupa peringatan tertulis.
Yang kedua, penghentian sementara dari kegiatan dan atau pencabutan izin operasionalnya.
Itu sesuai dengan tingkat pelanggaran, tingkat kesalahan yang ditemukan.
Kalau untuk kasus ini sanksinya akan seperti apa?
Tentu ini akan melihat ya dari hasil.
Gelar kasusnya bagaimana.
Kami juga perlu kerjasama dengan pihak kepolisian Republik Indonesia.
Untuk melihat ya tingkat pelanggaran yang dilakukan.
Apakah pelanggaran itu dilakukan bersifat masif atau bersifat kasuistik di suatu cabang tertentu ya.
Karena kita perlu mempelajari secara komprehensif untuk dapat menegakkan hukum secara proporsional.
Lalu apa yang kemudian dilakukan oleh Kementerian Agama dengan adanya kasus ini?
Ada kemudian dampak seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Buhori.
Ada kekhawatiran begitu akan menimbulkan dampak bias dari masyarakat.
Karena disebutkan kotak amal sebagai sumber dana dari kegiatan terorisme.
Apa yang akan dilakukan oleh Kementerian Agama?
Ya, Kementerian Agama akan terus melakukan edukasi kepada publik ya, kepada umat.
Terpengaruh dengan kasus kasus yang terjadi.
Tapi terus melakukan amal-amal sosial sesuai dengan perintah agama.
Sesuai dengan panggilan rasa kemanusiaan kita.
Apalagi di tengah pandemi COVID-19 ini.
Di mana diperlukan kesetiakawanan sosial, kegotong royongan, dan ibadah sosial yang lebih masif dari umat.
Terutama yang memperoleh nikmat harta penghasilan yang berlebih.
Untuk memperhatikan dan menolong saudara-saudaranya yang tidak berkemampuan.
Sekarang saya ke Pak Rusdi.
Pak Rusdi, kalau tadi kemudian disebutkan oleh Pak Buhori ada dampak kemudian.
Karena disebutkan sumber pendanaan ini dari kotak amal.
Apakah kemudian masyarakat bisa melihat kotak amal seperti apa?
Yang dicurigai menjadi kotak amal yang nanti akan digunakan untuk kegiatan terorisme.
Apakah ada ciri khusus misalnya yang kemudian bisa dipahami oleh masyarakat?
Jadi polisi mengungkap ini ya dalam rangka bagaimana mengingatkan kepada masyarakat secara luas.
Bahwa masalah terorisme ini sudah menjadi ancaman nyata bagi bangsa dan negara ini.
Kemudian dari.
Kotak amal yang kita amankan, yang kita identifikasi.
Yang memang sudah dipastikan itu mendanai daripada aktivitas jamaah Islamiyah.
Itu tidak memiliki ciri-ciri khusus.
Ya, ya sama dengan yang lainnya, kotak kaca, ada yang berbingkai.

Ada juga kotak kaca yang berbingkai dengan menggunakan kayu.
Jadi tidak memiliki ciri-ciri khusus.
Ya, ini bagian daripada mereka untuk menghindari mudah dipantau oleh pihak-pihak aparat keamanan.
Jadi yang penting bagi masyarakat setelah mengetahui permasalahan ini.
Tidak mengurangi niat masyarakat untuk melakukan kebaikan, untuk bersedekah dan sebagainya.
Hanya dari kami, dari kepolisian menghimbau lebih berhati-hati.
Jangan sampai niat baik.
Ketika disalurkan pada badan yang kurang tepat,
Maka mungkin hasilnya bukan satu kemanfaatan bagi bangsa dan negara ini.
Dan juga bagi masyarakat secara luas.
Begitu Mbak Eva.
Oke, Pak Buhori, bagaimana kemudian mencegah agar praktek semacam ini tidak terulang kembali begitu?
Jadi saya kira apa yang disampaikan.
Yang ditemukan oleh Densus 88 ini menurut saya harus diungkap secara transparan.
Jadi supaya masyarakat ini jelas gamblang.
Berapa dana sih dari 20 ribu kotak yang ditengarai sejak 2 tahun terakhir.
Meskipun masih banyak menimbulkan pertanyaan.
Yang kedua, dari jumlah yang total itu.
Benar-benar yang dipakai untuk kegiatan terorisme itu misalnya.
Saya katakan kegiatan untuk membeli bahan-bahan peledak.
Kegiatan untuk mengurus rencana rencana melakukan tindakan terorisme.
Lalu kegiatan yang dipakai untuk makan anak-anak mereka.
Kegiatan untuk pendidikan mereka. Mereka manusia juga loh.
Bukan kemudian mereka bukan manusia.
Dia punya hak yang sama. Karena yang berbuat satu perbuatan kesalahan itu bukan anak istri mereka yang tidak berbuat.
Tetapi adalah orang yang terlibat di dalam masalah peledakan itu.
Jangan kemudian digeneralisasi.
Karena betapa banyak pengaduan melalui anggota dewan secara langsung.
Maupun kemudian melalui lembaga lembaga lembaga seperti HAM.
Kemudian lembaga lembaga seperti LPSK.
Ini banyak sekali korban-korban terorisme.
Yang mereka sebenarnya tidak terlibat gitu.
Nah, saya khawatir gitu, di situ juga termasuk bagian.
Karena mereka secara otomatis terstigma negatif.
Sehingga mereka tidak bisa leluasa di tengah-tengah masyarakat.
Kalau itu yang kita lakukan, apakah kita nggak berbuat dosa itu?
Apakah kita tidak kemudian membunuh orang yang tidak berhak kita bunuh?
Ini tidak boleh itu saya kira.
Jadi supaya dibuka, transparan, rinci kepada publik.
Ini yang pertama.
Yang kedua, saya tetap tidak sepakat dengan kepolisian ketika menggunakan diksi pilihannya itu adalah kotak amal.
Ada kata-kata lain kok yang kemudian tidak mendiskripsikan.
Walaupun di satu sisi polisi mengatakan tetap saja menyuruh masyarakat.
Tidak bisa, Pak. Saya kasih data.
Potensi zakat sedekah di Indonesia itu mencapai 257 triliun.
Tetapi kemampuan yang bisa di.
Dieksplor sampai hari ini.
Oleh semua lembaga zakat.
Lembaga amil zakat.
Baznas maupun lembaga zakat.
Totalnya setahun cuma hanya dapat sekitar 7 sampai 8 triliun.
Itu artinya kita masih membutuhkan sebuah satu effort yang besar.
Mendorong masyarakat untuk siap dan untuk gemar bersedekah.
Gemar berzakat dan seterusnya.
Baru kemudian sedikit lalu kemudian ada diksi-diksi yang kemudian meragukan.
Kalau misalnya diksi tersebut itu misalnya di tengah-tengah masyarakat yang sudah mapan.
Secara sedekah saya kira ada masalah.
Tapi bangsa kita, masyarakat kita ini masih perlu belajar.
Saya kasih contoh.
Ketika misalnya uang atau sembako atau apa.
Yang sebenarnya diberikan orang yang kena musibah.
Diberikan orang yang kena corona.
Diberikan orang yang miskin. Eh, dikorupsi juga.
Itu artinya apa? Artinya kita nggak punya empati.
Nah, oleh karena itu, janganlah gunakan diksi-diksi.
Yang menimbulkan bias di tengah-tengah masyarakat.
Karena yang terdepan yang akan memberikan arahan, dorongan, seterusnya.
Itu adalah para mubalig, para ustadz, para kiai.
Jadi bukan kemudian Kementerian Agama selama ini sudah baik melakukan satu pengaturan.
Cukup ketat, cukup baik.
Dan bahkan ada laporan-laporan secara berkala dari penarikan dana yang diambil dari masyarakat.
Tetapi kemudian untuk menimbulkan, untuk mendorong galangan.
Ada semangat berzakat, bersedekah masyarakat.
Itu peran terbesarnya itu adalah para ustadz, para kiai, para guru.
Dan ini setengah mati kita lakukan.
Siang malam tanpa digaji untuk mendorong.
Tapi tiba-tiba kemudian ada satu peristiwa kecil yang sebenarnya angkanya nggak mampu.
lalu kemudian menggunakan stigma itu
Lalu kemudian menggunakan
lalu kemudian menggunakan stigma itu
menggunakan stigma yang membahayakan misalnya
Nah, itu yang perlu diubah pertama stigmanya.
Stigmanya tolong diubah itu Pak Polisi.
Jangan menggunakan stigma yang kemudian bisa menimbulkan bias di tengah tengah masyarakat.
Kita tidak kemudian semua kita tidak setuju.
Kalau kemudian ada sedekah atau mengumpulkan apa saja namanya.
Lalu dibuat kekerasan, dibuat terorisme, nggak setuju kita.
Tetapi ketika dengan adanya kotak-kotak lalu kemudian distigmakan kotak amal.
Ini saya kira ini merupakan sesuatu.
Yang perlu ditinjau kembali. Terima kasih.
Oke, terakhir Pak Rusdi, silakan menanggapi.
Apakah kemudian upaya atau permintaan yang kemudian disampaikan Pak Rusdi ini bisa dilakukan?
Dan juga melakukan transparansi di saat melakukan upaya untuk penyelidikan kasus ini?
Baik, Mbak Eva.
Jadi kalau pada saatnya.
Nanti semua akan terungkap.
Di pengadilan nanti akan terbuka semua.
Masyarakat bisa menyaksikan, bisa mendengar apa dan bagaimana yang hubungannya dengan kotak amal ini sendiri.
Pada saatnya semua akan terbuka, Mbak Eva.
Baiklah, baiklah. Kita akan tunggu sama-sama bagaimana jalannya proses hukum atas kasus ini.
Dan tentunya kita berharap bahwa.
Kasus ini bisa terungkap secara jelas sehingga masyarakat tidak kemudian bereaksi negatif atas hal ini.
Dan masyarakat juga tidak takut untuk beramal ke depannya.
Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.